Sementara itu, salah seorang pengikut Taat Pribadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Membeberkan peran suami Marwah Daud Ibrahim, Ibrahim Taju.
Ibrahim Tajuh dianggap berperan besar dalam merekrut warga di Sulawesi Selatan.
Untuk menjadi pengikut Taat Pribadi.
Salah seorang pengikut Taat Pribadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Buka mulut mengenai modus Ibrahim Taju dalam merekrut warga.
Untuk menjadi pengikut Taat Pribadi.
Pria berinisial TST ini mengaku.
Ia diajak menjadi pengikut Taat Pribadi dengan dalih ikut dalam kegiatan sosial keagamaan.
TC diajak oleh suami Marwah Daud Ibrahim.
Yakni Ibrahim Taju yang dikenalnya aktif di dunia organisasi keagamaan sejak masa kuliah.
Setelah itu ia diminta menyetor uang mahar beberapa kali.
Yang jumlahnya mencapai lebih dari 100 juta rupiah.
Selain TST, banyak warga lain di Kabupaten Soppeng, Bulukumba, dan Luwu.
Yang juga direkrut menjadi pengikut Taat Pribadi. Ngajak saya masuk jadi anggota, jadi santri istilahnya di tahun 2012. Iya. Nah, kemudian dana-dana yang dipungut.
Tst juga mendapat kotak yang dipercaya akan berisi uang belanja harian.
TST juga
Diajak oleh Ibrahim ke kediaman Taat Pribadi di Probolinggo.
Namun dari situlah ia tersadar dan meminta uang maharnya dikembalikan.
Uang miliknya akhirnya sudah dikembalikan oleh Ibrahim.
Mereka telah masih dijanji bahwa biar si kanjengnya itu ditangkap.
Tetap akan cair ini.
Nah, sehingga dengan demikian tidak ada satupun sekarang yang melapor.
Katanya kalau melapor ya habis itu.
Nggak ada lagi kokonya. Ini orang kan bayar.
Saat ini Polda Sulawesi Selatan telah menetapkan Ibrahim Taju.
Dalam daftar pencarian orang bersama empat orang lainnya.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.